Dugaan adanya warga negara Indonesia yang menjadi korban pembunuhan mutilasi di Malaysia mulai mendapatkan titik terang.
Meli, warga desa Bojong Malaka, Bale Endah, Kabupaten Bandung, Selasa sore mengaku telah mendapat informasi dari Kedutaan Besar Republik Indonesia di Malaysia.
Melalui pengacara suaminya, Nuryanto, Meli mendapatkan kabar jika sidik jari yang diambil dari jenazah korban mutilasi tersebut sama persis dengan sidik jari suaminya.
Meski begitu, Meli tetap menanti hasil tes DNA yang sudah diambil dari adik Nuryanto beberapa waktu lalu.
Jika benar jenazah tersebut adalah suaminya, Meli berharap agar pelakunya segera ditangkap dan dihukum seberat-beratnya.